Terima kasih Anda masih bersama kami.
Pemberian pengurangan masa pidana atau hak remisi khusus Idul Fitri 2022.
Kembali diberikan oleh Direktorat Jenderal Pemasyarakatan Kementerian Hukum dan HAM.
Sebanyak 105.325 orang atau napi se-Indonesia menerima hak remisi khusus Idul Fitri 2020 pada Minggu siang.
Dirjen Pemasyarakatan Kemenkumham Reinhard Silitonga.
Yang meninjau pemberian remisi terhadap narapidana se-Indonesia.
Di Lapas Narkotika Cipinang, Jakarta Timur.
Memastikan pemberian remisi telah sesuai dengan aturan yang berlaku.
Dari 105.325 narapidana yang mendapatkan remisi,
Sebanyak 104.960 napi mendapatkan remisi khusus pengurangan masa pidana.
Sementara 365 napi mendapatkan remisi khusus 2 atau bebas murni.
Sementara di lapas narkotika sebanyak 12 orang napi menerima remisi bebas.
Dan 13 orang napi lainnya menerima program asimilasi rumah.
Program bebas administrasi rumah ini harus memperhatikan yang pertama,
Melaporkan atau saya menyurati kepada Polres di tempat dia tinggal.
Kemudian cara penjemputannya pun harus keluarganya yang menjemput di sini.
Sehingga dia kembali dari sini itu tidak berkeliaran di jalan.